Peneliti oseanografi LIPI Wulan Koagouw dan beberapa peneliti lain melaporkan.
Teluk Angke dan Ancol yang masuk wilayah Jakarta Utara tercemar paracetamol dengan tingkat konsentrasi tinggi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyebut sedang meneliti temuan kandungan paracetamol dalam air laut ini.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria tak menampik jika disebut limbah farmasi meningkat di tengah pandemi.
Nanti kita tunggu hasilnya, sedang diteliti oleh DLH DKI Jakarta sesuai dengan PP 22 tentang penyelenggaraan perlindungan pengelolaan lingkungan hidup.
Namun demikian paracetamol ini tak termasuk dalam parametri pengujian dan tidak masuk dalam parameter pengujian baku mutu air laut. Ya.
Jadi kami minta masyarakat atau siapa pun jangan sembarangan membuang sampah, apalagi limbah.
Penelitian yang dimuat dalam jurnal Science Direct pada Agustus mengungkapkan, perairan Teluk Jakarta terkontaminasi obat-obatan.
Ada 4 titik pengambilan sampel yakni di Muara Angke, Ancol, Tanjung Priok, dan Cilincing.
Seiring dengan dirilisnya temuan itu, para nelayan di pesisir Jakarta mengatakan
Kerap menemukan bangkai ikan dan rajungan di perairan Teluk Jakarta.
Selain itu, warna air sering berubah merah dan kecoklatan.
Semua ikan rajungan kan pada.
Tadi pada ngambang semua rajungan tuh.
Situ di apa?
Di Ancol tuh.
Tadi nawar situ sih.
Terlebih saat musim hujan, air dari hulu yang bermuara ke laut sering membawa limbah.
Kondisi ini membuat para nelayan kesulitan mencari ikan.
Mereka memilih area lebih jauh untuk menangkap ikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.